Kita awali berita dari Magetan.
Kebakaran hebat melanda pasar sayur terbesar di Kota Magetan Kamis malam.
Kebakaran sempat membuat panik warga karena api menjalar begitu cepat.
Akibat kebakaran tersebut, puluhan kios ludes terbakar.
Pasar sayur Magetan, Jawa Timur yang merupakan pusat perbelanjaan terbesar di kota Magetan.
Kamis malam ludes dilalap si jago merah.
Kebakaran diduga akibat korsleting arus listrik dari salah satu kios mie ayam yang terletak di deretan paling depan.
Besarnya api membuat warga tak berdaya dan langsung melahap seluruh bangunan kios.
Warga juga tidak sempat menyelamatkan barang dagangannya.
Langsung api besar atau gimana? Langsung besar tuh, Mas. Oh, perkiraan apa penyebabnya, Pak? Mungkin listrik, Mas. Untuk menjinakkan api, sebanyak 9 unit mobil PMK dikerahkan ke lokasi kebakaran.
Namun sulitnya medan membuat upaya pemadaman puluhan kios terkendala.
Akibat kebakaran ini, kerugian pedagang ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Inam Tohari, Magetan.